Pihak Gatot Nurmantyo telah menyampaikan melalui surat.
Tidak dapat hadir dalam acara pemberian penghargaan di istana.
Karena khawatir akan pandemi virus corona.
Menko Polhukam Mahfud MD menyebut.
Walaupun tidak hadir, Gatot menyatakan tetap menerima gelar tersebut.
Penghargaan Bintang Mahaputra Adi Pradana untuk Gatot.
Akan diserahkan melalui sekretaris militer.
Tapi dalam suratnya Pak Gatot Nurmantyo itu.
Menyatakan menerima pemberian bintang jasa ini.
Tetapi beliau tidak bisa hadir karena beberapa alasan.
Pertama karena ini suasana COVID.
Penyerahan tanda jasa dan tanda kehormatan dilakukan langsung.
Oleh Presiden Joko Widodo di Istana Negara Jakarta Rabu pagi.
Tanda kehormatan Bintang Mahaputra dan Bintang Jasa.
Diberikan kepada 71 orang.
Penerimanya antara lain Puan Maharani, Luhut Binsar Panjaitan,
Jokowi juga memberikan bintang jasa bagi sejumlah tenaga kesehatan.
Yang gugur karena berjuang melawan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.